Kita beralih ke informasi lainnya, artis Nikita Mirzani kembali diperiksa penyidik Polda Metro Jaya.
Atas kasus cuitan palsu di Twitter yang dinilai menghina mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo pada beberapa waktu lalu.
Nah, Nikita akan melanjutkan kasusnya ke kejaksaan agar pelaku penyebar hoax jera.
Nikita Mirzani datang ke gedung Ditreskrimsus Polda Metro Jaya Senin siang didampingi kuasa hukumnya.
Dalam pemeriksaannya selama 1,5 jam, ia masih ditanya soal cuitan palsu tersebut.
Kuasa hukum Nikita mengatakan kasus ini akan dilanjutkan dan menunggu berkas lengkap untuk diserahkan ke kejaksaan.
Sebelumnya, Nikita melaporkan sejumlah pihak dan akun yang dinilai telah memfitnah serta menyebarkan hoax.
karena kan sekarang tuh hoax tuh udah ramai ya di luar ya di luar sana tuh udah ramai banget
Sebagai tersangka jika alat bukti dan semuanya unsur-unsurnya memenuhi. Karena kan sekarang tuh hoax tuh udah ramai ya di luar ya, di luar sana tuh udah ramai banget. Apalagi penghinaan-penghinaan buat yang memang melakukan juga kan sekarang di Instagram juga udah pada berani-berani gitu.
Tapi Niki udah nerima permintaan maaf belum dari si Sam?
Dulu udah ya, tapi kayaknya main-main, kurang serius.
Kalau yang sekarang belum ada lagi.
Belum, tapi dia sudah dipanggil dua kali sih. Jadi.
Nikita juga melaporkan Ketua Gerakan Pemuda Anti Komunis,
Ketua Aliansi Pengusaha Muda Sam Aliano, dan Ketua Aliansi Advokat Islam NKRI.
Mereka diduga menyebarkan berita bohong karena Nikita mengaku tidak menulis cuitan berisi hinaan terhadap Panglima TNI.
Budi Tanjung, Jakarta.